Kita awali dari Jakarta, Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Majelis Ulama Indonesia menyerukan untuk melakukan aksi 55 atau 5 Mei.
Untuk mengawal putusan sidang dugaan penodaan agama dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Ya, dan Polri sendiri juga mengimbau untuk tidak menjadikan aksi ini sebagai upaya penekanan terhadap proses hukum terdakwa Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Aksi akan digelar di depan gedung Mahkamah Agung pada Jumat 5 Mei sebelum hakim memutus perkara dugaan penistaan agama.
Dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pada 9 Mei.
Menurut mereka, aksi untuk mengawal independensi hakim dalam memutus kasus ini.
Polri sendiri mengimbau untuk tidak menjadikan aksi ini sebagai upaya penekanan terhadap proses hukum terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Saya pikir tidak perlu ya dilakukan apa nama itu demo ataupun aksi dalam jumlah yang besar.
Karena pasti akan mengganggu ketertiban publik.
Meskipun unjuk rasa tentu diperbolehkan ya.
Sebagai bagian dari negara demokrasi dan dilindungi oleh undang-undang. Undang-Undang Nomor 9.
Sedang terdakwa Basuki Cahayapurnama menyatakan tak mengkhawatirkan demo yang akan mempengaruhi putusan.
Ia memberikan kepercayaan menyeluruh ke majelis hakim.
Saya kira hakim itu kan urusan hakim.
Kan udah ada bukti semua, dia udah punya kok.
Saya kira keadilan orang bisa nonton terbuka zaman ini.
Salah nggak salah orang bisa nonton, kenapa kita meragukan hak?
Majelis Hakim kasus dugaan penodaan agama akan membacakan putusan terhadap Ahok pada Selasa 9 Mei mendatang.
Sementara itu, Ketua Dewan Pertimbangan Majelis Ulama Indonesia Din Syamsuddin menyatakan dukungan atas aksi 5 Mei.
Di kantor Mahkamah Agung Jakarta.
Menurutnya, aksi tersebut sebagai bentuk penyampaian aspirasi penegakan hukum dalam kasus penodaan agama yang dilakukan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Pernyataan dukungan terbuka ini diutarakan Din Syamsuddin di sela-sela pemberian kuliah umum di Universitas Muhammadiyah Tangerang, Banten, Kamis siang.
Latar belakang dukungannya adalah untuk penegakan hukum di negara hukum tanpa ada intervensi dari pihak mana pun termasuk pemerintah, dalam hal ini Kejaksaan Agung.
Syamsuddin juga berpesan kepada peserta aksi untuk menyampaikan aspirasi secara damai, jangan bertindak anarkistis dan juga jangan mudah terprovokasi.
Itu saya pahami dan saya bersetuju mendukung karena salah satu pesannya adalah perlunya penegakan hukum yang konsisten.
aksi lima lima itu saya pahami dan saya bersetuju mendukung karena salah satu pesannya adalah perlunya penegakan hukum yang konsisten
Akan menyampaikan aksi tersebut taat aturan, di antaranya selesai pukul 18 waktu Indonesia Barat. Dengan kekuatan hampir 17.000. Kemudian tentunya dibagi di beberapa titik yang kita anggap vital, tentunya di area Istana, kemudian juga di Mahkamah Agung, kemudian di Masjid Istiqlal sendiri, dan juga di sekitar Merdeka Barat dan Merdeka Selatan.